Dan berikut ini adalah detik-detik tsunami yang terjadi di Pelabuhan Palu.
Keadaan saya di Palu, keadaan habis gempa, habis gempa, habis gempa.
Pak, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah.
Tadi ada ibu-ibu tadi dermaga, Bu.
Ya Allah, Bu.
Langsung keseret itu, Bu.
Ya, Kep. Salah gerak. Bas, salah gerak, Bas.
Disiapkan, Bas. Astagfirullahaladzim, belum berani ke bawah.
Makanya gelombangnya dari
belum berani ke bawah
gep orang mesin
belikan saya keselamatan
Dampak kerusakan yang ditimbulkan.